Sebelum kerja di terminal, kamu kerja di mana?
Bantuin saudara bisnis beras, bolak-balik Bandung Cianjur.
Mulai besok, jangan kembali ke terminal.
Bantu lagi saudara kamu yang bisnis beras.
Kalau nggak mau, cari kerjaan lain.
Memangnya kenapa, Bos?
Kamu nggak perlu tahu kenapa.
Bilang sama Encuy atau siapa saja kalau kamu mau balik ke kerjaan lama.
Thank you.
Thank you.
jom ejen yang kot
Makannya. Iya.
Berhasil.
Dompetnya.
Bayar. Dompet saya kok nggak ada?
Saya cuma nganter aja ya.
Saya harus ngojek.
Kemarin gue protes gara-gara saya nggak ngajak.
Ini sekarang saya ngajak.
Udah nggak apa-apa.
Terima kasih buat pengertiannya.
Terima kasih, udah saya antar.
Maaf semua, saya duluan.
Tadi bukannya kita yang harus bilang terima kasih ke dia?
Iya, tapi kita udah keburu keduluan sama dia.
Motor kamu sudah nggak ada.
Kayaknya mau pulang.
Lencang kanan gerak.
Berhitung mulai. 1.
Istirahat di tempat, gerak.
Selamat sore mahasiswa dan mahasiswiku sekalian.
Matahari telah condong ke barat dan sebentar lagi tenggelam dalam pelukan malam.
Ada renungan yang ingin saya sampaikan sebelum kalian pulang.
Merebahkan tubuh yang lelah di atas pembaringan dengan mata terpejam.
Adakah penyesalan dalam hati kalian setelah seharian melakukan tindak kejahatan?
Tentu saja tidak.
Selama tindak kejahatan yang kita lakukan disertai dengan hati yang tulus dan ikhlas.
Tidak berharap pujian dari siapa pun dan memohon penghargaan dari pihak mana pun.
Sikap tulus dan ikhlas itu tentu akan membuat kita selalu rendah hati.
Tidak sombong, tidak pamer diri.
Jika bertemu keluarga, saudara, teman, apalagi orang lain, kita tidak akan mengaku-ngaku.
Sampai jumpa lagi esok hari dengan semangat yang sama.
Mari kita ramaikan kasanah percopetan di kota ini.
Sebelum kerja di terminal, kamu kerja di mana?
Bantuin saudara bisnis beras.
Bolak-balik Bandung Cianjur.
Mulai besok, jangan kembali ke terminal.
Bantu lagi saudara kamu yang bisnis beras.
Kalau nggak mau, cari kerjaan lain.
Memangnya kenapa, Bos?
Kamu nggak perlu tahu kenapa.
Bilang sama Encuy atau siapa saja kalau kamu mau balik ke kerjaan lama atau mau cari kerjaan lain.
Sudah nggak betah di terminal.
Jangan bilang saya yang nyuruh dan jangan bilang kamu ketemu saya.
Kalau ada yang tahu saya yang nyuruh atau kamu bilang ketemu saya.
Ada setengah lusin orang yang akan marah dan akan menghajar kamu.
Contohnya seperti ini.
Kamu ngomongnya sama seperti kemarin, waktu mau ngajar teman dia.
Kalau ngarang kalimat baru.
aku akan menghajar dia
aku akan menghajar dia
maka selamat datang ke terminal
terima kasih bos
Yakin orang-orang yang kita ancam gak akan bilang ke yang lain?
Kalau memang kita yang ngancam.
Nggak tahu juga.
Kalau yang lain tahu, Bos Bubun pasti tahu juga.
Tuh kan, istri saya bisa jadi janda muda.
Kan Bos Bubun pernah ngancam.
Kalau saya gabung sama Tony, istri saya bisa jadi janda muda.
Kan saya udah bilang.
Bos Bubun gak bakal berani bikin kamu jadi almarhum.
Gara gara beli motor gak ada surat suratnya aja.
Dia masuk penjara.
Apalagi kalau bikin orang jadi almarhum.
Mudah-mudahan kalau Bos Bubun sampai tahu.
Saya tetap selamat.
Paling iga kamu aja yang dibikin patah.
Saya cuman itu, saya tanya-tanya aja, kenal Wawan nggak? Rata-rata nggak ada yang kenal. Tapi akhirnya saya ketemu sama satu orang yang kenal.
Waktu saya tanya.
Kenal Wawan gak?
Dia malah balik nanya.
Terus saya diantar ke rumah kamu.
Waktu disebut Wawan Rocker gagal.
Bukan Wawan yang lain.
Wawan lain yang pantas disebut rocker gagal.
Nanti kita bergerak lagi.
Masih ada dua orang yang jadi target kita.
Tasik, Tasik, Tasik.
Kalapa, kalapa, kalapa.
Ladang, ladang, ladang.
Kenapa kamu nggak ngira saya ke terminal?
Kan kemarin juga kamu nggak ke terminal.
Kan bisa aja sekarang udah ke terminal lagi.
Kenapa kamu bisa punya feeling begitu?